Seniman dalang asal Yogyakarta ini berharap pemerintah bisa memberikan izin untuk para seniman bisa mentas lagi.
Top ya. Iya. Dari sebelum SEA Games.